Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman memerintahkan prajurit TNI Angkatan Darat mengecam pernyataan anggota DPR fraksi PDI Perjuangan Effendi Simbolon.
Mengutip cnnindonesia.com, dalam potongan video yang beredar, Dudung Abdurrahman meminta jajarannya untuk tidak diam tanpa menjelaskan siapa yang dimaksud.
Dudung Abdurrahman menyebut ada orang yang telah menginjak-injak harga diri dan kehormatan TNI Angkatan Darat.
Tidak diketahui kapan video itu direkam, tetapi Dudung menyebut Effendi Simbolon dan meminta prajurit yang bergerak serta menyatakan tidak terima dengan pernyataan Effendi.
Seperti yang diketahui, Effendi Simbolon telah meminta maaf terkait pernyataannya yang menyebut TNI seperti gerombolan ormas.